Cabang olahraga eksebisi e-sport PON ke-20 Papua memasuki hari kedua.
Terjadi insiden kecil ketika layar Megatron sempat padam saat pertandingan berlangsung.
Hari kedua cabor eksebisi e-sport PON Papua mempertandingkan game mobile online.
Pertandingan dimulai sejak Kamis pagi di venue Hockey Indoor Doyo Baru, Kabupaten Jayapura, Papua.
Ketika pertandingan Mobile Legends yang mempertemukan Provinsi DKI Jakarta dan Jawa Tengah, layar Megatron di main stage sempat mati.
Hal tersebut membuat para penonton yang menyaksikan pertandingan di venue beralih ke live streaming menggunakan gadget.
Dan sudah bergabung produser lapangan CNN Indonesia Rio Abadi dari Jayapura, Papua.
Siang Rio, hari kedua eksebisi cabur e-sport ini apa yang bisa Anda rangkum yang perlu kita ketahui tentang pertandingan hari ini?
Selamat sore waktu Indonesia bagian Timur, Ferdi. Memang saat ini seperti yang
Anda lihat di belakang saya, euforianya sangat terasa sekali ketika derby Papua di game Mobile Legends mempertemukan Provinsi Papua.
Melawan Papua Barat, di mana kalau bisa Anda lihat.
Pada saat ini sedang berlangsung dan hasil sementara unggul dari Provinsi Papua dengan 1-0 dari best of three pertandingan yang akan dimainkan, Ferdi.
Memang kalau kita melihat dari rangkaian agenda untuk hari ini saja di hari kedua cabur eksebisi e-sport PON ke-20 Papua.
Full atau sepenuhnya akan memainkan game Mobile Legends.
Setelah kemarin sempat dipertandingkan juga nomor game yang lain seperti eFootball Pro Evolution Soccer.
Dan juga pertandingan persahabatan yang mempertandingkan game publisher dalam negeri yakni Lokapala Verdi.
Dan kalau kita merunut memang sebenarnya untuk hari ini saja sudah bisa dikatakan separuh dari rangkaian turnamen untuk game Mobile Legends sudah dilakukan.
Dan hari ini seperti yang Anda katakan tadi memang sempat terganggu dengan insiden matinya Megatron di layar yang ada di belakang saya.
Dan memang membuat beberapa penonton beralih.
Menonton pertandingan yang dilangsungkan di venue ini ke gadget-gadget yang mereka miliki.
Sementara mereka juga sedikit mengeluhkan seperti itu, mereka datang ke sini untuk mendukung tim-tim ataupun tim-tim unggulan mereka.
Namun tetap harus menonton melalui live streaming, melalui kanal-kanal virtual, Ferdi.
Kemudian kalau yang kita lihat terkait dengan protokol kesehatannya sendiri, memang dari penyelenggara sendiri memperbolehkan.
Sementara dari sisi atlet, seluruh atlet yakni yang berjumlah 188 yang terdiri dari 34 provinsi dipastikan sudah mendapatkan vaksinasi. Ferdi.
Rio, apa antisipasi selanjutnya kalau kemudian tragedi-tragedi atau insiden-insiden yang terjadi saat pertandingan ini?
Tidak akan berulang di pertandingan selanjutnya.
Ya, Ferdi, memang kami masih belum mendapatkan keterangan resmi dari penyelenggara.
Namun yang bisa dipastikan bahwa memang penyelenggara telah menyiapkan beberapa cover up ataupun back cover power.
Sehingga jika terjadi kemudian nantinya, sementara hal tersebut tidak mengganggu jalannya pertandingan.
Karena inti dari pertandingan adalah terus berjalannya pertandingan.
Bukan hanya hal-hal teknis.
Seperti yang kita sebutkan tadi.
Hal lainnya yang tentu harus mendapatkan perhatian.
Verti bisa dikatakan sebagai tulang punggung dari pelaksanaan event-event seperti turnamen e-sport seperti ini.
Yakni adalah infrastruktur terkait dengan koneksi internet. Karena memang
Hal tersebut adalah inti dari berjalannya pertandingan.
Kelancaran dari sebuah pertandingan e-sport tentu bergantung pada kelancaran koneksi ataupun kestabilan dari jaringan.
Internet Ferdi. Penyelenggara dalam hal ini.
Sudah mengkonfirmasi bahwa mereka juga sudah menyiapkan power backup terkait dengan koneksi internet.
Sehingga menyiapkan sebuah VPN.
Karena ketika suatu saat terjadi internet down.
Ketika pertandingan sedang berlangsung.
Maka akan disiapkan power cadangan tersebut.
Sehingga pertandingan dapat kembali diberlangsungkan, Ferdi.
Kita mengingat sekitar 3 atau 4 hari lalu.
Sebelum turnamen dimulai.
Internet di kawasan Jayapura dan sekitarnya sempat down.
Kita juga masih belum mengetahui apa indikator penyebab dari hal tersebut.

Jaringan internet masih stabil, Ferdi.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Rio Abadi dari Jayapura, Papua.